Zainuddin, pelaku pembunuhan terhadap seorang pria warga Desa Pacing, Kecamatan Awangpone,
Kabupaten Bone ditangkap polisi saat tengah kabur dan bersembunyi di Kabupaten Kolaka.
Sulawesi Tenggara. Zainuddin ditangkap polisi pada Rabu 23 Agustus setelah membunuh Abrar
Sulfiandi. Korban dan tersangka merupakan suami kedua dan ketiga dari seorang perempuan berinisial
SR. Usai ditangkap di Kolaka, Zainuddin dibawa ke Polres Bone pada Kamis malam 24 Agustus.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut. Saat rilis pada Jumat 25 Agustus di Mapolres Bone, polisi mengungkapkan
Pembunuhan ini dilandasi motif asmara. Tersangka merasa cemburu lantaran korban kerap menelpon dan
Bertemu dengan SR. Korban dibunuh oleh tersangka saat sedang terlelap di rumahnya pada Senin 21 Agustus.
Setelah tersangka melihat lelaki Abrar Sulfiandi alias Ian yang sedang tertidur dengan
Posisi menyamping ke kiri.
Tersangka kemudian langsung memarangi Abrar Sulfiandi alias Ian.
Di lokasi terpisah, personel Satuan Reserse Kriminal Polres Sukoharjo menangkap Dwi Ferianto.
Pelaku pembunuhan seorang dosen perempuan di Universitas Islam Negeri Raden Mas Said.
Surakarta Wahyudian Silviani. Tersangka diringkus polisi di rumahnya di Desa Tempel,
Kecamatan Gata, Kabupaten Sukoharjo pada Jumat dini hari 25 Agustus.
Di hadapan polisi, tersangka mengaku nekat membunuh lantaran sakit hati dengan ucapan korban.
Tersangka merupakan pekerja bangunan yang sedang merenovasi rumah korban.
Korban dibunuh oleh tersangka saat sedang tertidur di rumahnya pada Rabu malam 23 Agustus.
Tidak hanya membunuh, tersangka juga membawa kabur uang dan sejumlah gawai milik korban.
Rumah korban dan tersangka sendiri diketahui hanya berjarak 500 meter. Sakit hatinya kenapa? Karena kerjanya jelek, ditolol-tololin, dibego-begoin, ya semacam itulah. Ternyata setelah kita selidiki, yaitu yang diduga ya, itu kerja sama korban juga, membangun, merehab rumahnya. Atas perbuatannya, polisi menjerat tersangka.